Beginilah rekaman video amatir yang viral di media sosial menampilkan seekor buaya diseret.
Sejumlah warga menuju mobil truk. Diketahui video viral ini terjadi di Desa Babana, Kecamatan
Budong-Budong, Kabupaten Mamuju Tengah pada Selasa siang. Buaya sepanjang 3,5 meter.
Ini ditangkap saat berada di muara Sungai Babana Selasa dini hari. Buaya dikejar seorang
Pawang bersama warga setempat untuk diamankan karena keberadaannya dianggap meresahkan lantaran.
Kerap muncul di sekitar pemukiman. Karena selama ini kan lebih banyak korban. Dan kedua.
Harus diantisipasi memang sebelum adanya korban. Oleh warga, reptil berbahaya ini langsung dievakuasi.
Ke lokasi penangkaran.
Buaya milik pemerintah yang dijaga warga setempat.
Tiga unit rumah peristirahatan atau pondok petani kelapa sawit di Desa Kota Garu Dusun
Flamboyan, Kecamatan Tapung Hilir, Kampar, Riau, dirusak kawanan gajah liar. Selain itu,
Rombongan gajah juga merusak tanaman sawit warga. Berdasarkan pantauan tim patroli BBK.
BKSDA Riau, rombongan gajah sudah menjauh masuk ke habitatnya Tahura.
Kamis pekan lalu, konflik gajah dengan manusia juga terjadi di Desa Rantah Bertuah, tidak jauh dari
Tahura Minas. Seorang petani tewas diinjak gajah. Warga diimbau tidak berbuat anarkis terhadap
Gajah karena merupakan satwa dilindungi oleh undang-undang.
Warga.

Ke atap plafon rumah warga di Loreng Saleh, Kelurahan Plaju Ulu, Kecamatan Plaju,
Lembang. Bahkan proses evakuasi ular yang dilakukan pun jadi tontonan puluhan warga.
Sedangkan evakuasi ular dilakukan sekitar 8 sampai 10 orang. Ada yang membawa kayu dan besi untuk
Mengeluarkan ular itu dari plafon. Selama kurang lebih 40 menit, pemilik rumah Pak Zulkifli bersama
Warga lainnya akhirnya dapat mengamankan ular dengan panjang 5 meter itu. Pas lagi ngobrol.
Ibu Lurah ado kawan ngebel, "Pak Haji, ado ulo di rumah tu, mak mano?"
kami keroyokan di toko hunite komen esperta nonsense besok har active ppp halpi ini ular tersebut dihubungkan bukitule yang busta sama penyamuk ular besar dari bayam hari berdiatai atau masalah urinibisk

tim liputan cnn indonesia